Toko yang menjual obat-obatan dan alat kesehatan di Pasar Pramuka Matraman, Jakarta Timur.
Sudah 3 minggu tak menjual tabung oksigen medis.
Lantaran stok yang dimiliki telah habis dan tak mendapatkan informasi yang jelas dari pihak distributor.
Mengapa stok tabung oksigen kini tak lagi mudah didapatkan.
Pemilik salah satu lapak toko mengakui hal itu.
Ia mengungkapkan bahwa dalam 3 minggu ini, ia juga menghadapi lonjakan permintaan tabung oksigen dan obat COVID-19.
Obat yang direkomendasikan Kemenkes seperti ivermectin, azitromisin, dan oseltamivir yang juga mulai langka di pasar Pramuka.
Tak satu pun pedagang pasar Pramuka mempersiapkan lonjakan permintaan ini.
Dan menurutnya impor tabung oksigen menjadi kendala utama dalam kelangkaan ini.
Kami dari sini bahwa tabung oksigen itu kita masih impor.
Nah, mungkin di situlah kendala yang paling utama.
Menurut saya gitu.
Makanya peran serta pemerintah itu kami harapkan sekali.
Kementerian Kesehatan mengakui bahwa situasi kelangkaan tabung oksigen di pasaran.
Disebabkan oleh produksi yang kini diprioritaskan bagi kepentingan medis.
Di sejumlah fasilitas layanan kesehatan selama masa PPKM darurat.
Sebagai solusinya, Siti Nadia Tarmizi, Direktur P2PML Kementerian Kesehatan menegaskan.
Pemerintah telah mengalokasikan tambahan impor 10.000 tabung oksigen.
Pemerintah juga menambah pasokan oksigen dengan mengkonversi gas industri ke oksigen medis.
Mencapai 90%.
Dengan demikian, oksigen untuk kebutuhan industri saat ini hanya menggunakan 10% saja.
Dari total kapasitas produksi yang mencapai 1,5 juta ton per tahun.
Kita upayakan dengan meminta komitmen dari seluruh industri gas nasional tadi.
Untuk lebih memperbanyak ya alokasi memenuhi kebutuhan oksigen medis dulu.
Jadi yang oksigen, yang gas industri itu dikurangi ya sampai dengan bahkan kalau memang dibutuhkan.
Itu sampai dengan hanya 10% saja.
Jadi artinya perlu kemudian gas oksigen ini ditingkatkan sampai dengan 70-80%.
Dari alokasi yang ada saat ini.
Tambahan kebutuhan itu sampai 10.000 tabung ya, ini yang kita ajukan.
Tetapi saat ini yang sudah pasti kita lakukan akan importasinya itu adalah sebanyak 2.000 tabung.
Yang memang kita impor sendiri, dan ada kemudian tambahan-tambahan tadi sebanyak kurang lebih
Ada hampir 1.500 sampai 2.000 juga ya yang merupakan tambahan donasi-donasi dari berbagai pihak. Ya.
Siti Nadia juga tak menghimbau masyarakat untuk membeli tabung oksigen karena fenomena panic buying ini.
Namun disarankan agar segera ke fasilitas layanan kesehatan jika diketahui memiliki gejala sesak nafas.
Ausriun Dholu, Septiadi Pradana, Jakarta.